Kementerian Kesehatan menyampaikan hasil tracing terhadap warga yang mengikuti kegiatan terkait kerumunan massa pimpinan FPI Rizieq Shihab.
Mulai dari Petamburan, Tebet hingga Megamendung.
Kemenkes menyebut di Tebet ditemukan 50 orang positif corona.
Dan di Petamburan sebanyak 30 kasus dan di Megamendung terdapat 15 sedang menunggu hasil pemeriksaan.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama.
Langsung kita sapa Mardika di Jakarta.
Selamat pagi Dika. Dika, bagaimana atas temuan sejumlah orang yang terjangkit virus corona terkait kerumunan di Petamburan?
Kemudian Tebet, serta Megamendung. Apakah semua orang yang mengikuti acara tersebut
Sudah melakukan isolasi mandiri sesuai dengan himbauan dari Satgas COVID-19 dan juga Kemenkes.
Ya, selamat pagi Heranov dan juga Amel.
Untuk mengetahui apakah masyarakat di kawasan Petamburan.
Tempat saya melaporkan saat ini dan juga di sejumlah tempat lainnya.
Yang juga hadir.
Ke acara Maulid Nabi pada Sabtu pekan lalu.
Sudah melakukan isolasi mandiri, memang itu belum bisa dipastikan.
Dan kami juga mengetahui bahwa ada sejumlah penolakan yang dilakukan oleh warga.
Terkait dengan upaya pelacakan kasus ataupun juga testing yang dilakukan oleh Dinas Kesehatan.
Dan meskipun untuk pagi hari ini kami masih belum bisa melihat adanya aktivitas yang berarti.
Baik juga dari warga ataupun juga dari Dinas Kesehatan untuk melakukan pelacakan kasus.
Tetapi kalau kita mengacu kepada keterangan dari Doni Monardo.
Kepala Satuan Tugas Penanganan COVID-19, mengakui bahwa memang ada sejumlah kesulitan dari petugas di lapangan.
Dari Dinas Kesehatan terkait dengan pelacakan kasus dan juga testing yang dilakukan untuk mengetahui klaster.
Atau penularan yang ada di kawasan ini.
Imbas dari adanya kerumunan massa yang cukup fatal atau cukup parah pada Sabtu pekan lalu.
Dengan adanya ribuan masa di Petamburan pada saat Maulid Nabi dan juga pada saat resepsi pernikahan.
Dan juga terjadi di sejumlah wilayah lain seperti di kawasan.
Megamendung, Bogor, Jawa Barat, dan juga di beberapa titik wilayah lainnya di Jakarta. Dan itu memang terjadi meskipun juga kami juga mengetahui bahwa untuk keluarga Ya, nampaknya ada gangguan teknis dari teman-teman kita di lapangan dan tadi seperti yang dikatakan oleh koresponden CNN Indonesia Marika Utama bahwa sempat kesulitan dari petugas untuk melakukan tracing atau pelacakan karena sempat dihalang-halangi oleh warga. Dan tentunya kita harapkan memang warga ini

Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Fadil Imran memantau langsung kegiatan rapid test di SD 01 Petamburan dan Petamburan 4 Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Fadil Imran bersama Kasdam Kodam Jaya langsung meninjau pelaksanaan rapid test di SD 01 Petamburan Tanah Abang, Jakarta Pusat pada Minggu sore.
Pelaksanaan rapid test ini sebagai tindak lanjut adanya klaster baru di wilayah Petamburan setelah beberapa warga dinyatakan positif COVID-19 oleh tim gugus tugas penanganan COVID-19.
Tidak hanya itu, Polda Metro Jaya juga melaksanakan penyemprotan disinfektan di sepanjang Jalan Petamburan Raya dan rumah-rumah warga.
Menindaklanjuti temuan dari gugus tugas yang telah mengumumkan hari Jumat kemarin bahwa telah terjadi klaster baru penyebaran COVID-19 di DKI Jakarta.
yang pertama akad nikah di petamburan
Yang kedua, klaster Tebet.
Yang ketiga, klaster bandara.
Dan yang keempat, klaster Megamendung.
Ya, kami telah kembali ya dengan teman-teman kami di lapangan, ada Mahardika Utama.
Ya, Dika, silakan dengan laporan Anda.
Ya, selamat pagi, Amel.
Pihak dari Dinas Kesehatan dan juga dari Satuan Tugas Penanganan COVID-19 akan kembali melanjutkan pelacakan kasus dan juga testing di kawasan ini, di kawasan Petamburan, untuk mengetahui apakah ada penyebaran atau penularan lebih lanjut dari temuan kasus yang dilakukan pada beberapa hari yang lalu.
Tetapi kalau kita melihat kepada catatan angka penularan di Jakarta, memang terjadi peningkatan lagi yang cukup signifikan pada tanggal 21 November kemarin ada tambahan 1.500.
Dan itu memang menjadi salah satu dasar diperpanjangnya kembali pembatasan sosial berskala besar atau PSBB sampai 2 pekan ke depan mulai hari ini.
Dan tentu itu juga menjadi hal yang tidak diinginkan karena sebelumnya atau pada 2 pekan sebelumnya PSBB transisi meskipun diperpanjang, tetapi juga kita melihat adanya pelandaian ataupun juga pelambatan dari penularan.
Tapi kemudian sejak adanya sejumlah
Acara yang melibatkan kerumunan massa mulai dari penjemputan Rizik Sihab pada tanggal 10 November lalu di Petamburan, di Bandara Soekarno-Hatta.
Lalu juga sejumlah acara seperti Maulid Nabi yang digelar di sejumlah tempat, baik di kawasan Petamburan ini, tepat di depan markas Front Pembela Islam tempat saya melaporkan saat ini.
Dan juga di sana digelar resepsi pernikahan yang kemudian juga berujung kepada adanya klarifikasi yang dilakukan oleh pihak kepolisian kepada sejumlah pihak.
Baik dari pihak panitia.
Penyelenggara.
Baik dari Pemprov DKI Jakarta dan juga dari pihak-pihak lainnya.
Nah, tentu pelacakan kasus masih akan terus dilakukan.
Rapid test dan juga swab test akan dilakukan untuk mengetahui penyebaran kasus, dan Satuan Tugas Penanganan COVID-19 juga mengimbau kepada siapa pun yang datang pada saat Maulid Nabi Sabtu pekan lalu.
Ataupun juga pada saat penjemputan Rizik Sihab 10 November lalu untuk melakukan isolasi mandiri setidaknya 14 hari.
Dan jika ditemukan gejala maka
Diharuskan untuk segera mendatangi fasilitas kesehatan dan segera melakukan swab test atau tes PCR untuk memastikan bahwa kondisi mereka tidak terpapar dari virus corona. Amelia dan juga Heranov.
Baik, lalu Dika, bagaimana dari mungkin pihak berwenang atau Kemenkes ini merespon oknum-oknum yang mencoba untuk menghalangi proses tracing dari kerumunan Petamburan ini?
Ya, pihak dari Satuan Tugas.
Penanganan COVID-19 dan juga Dinas Kesehatan bersama dengan sejumlah pihak terkait seperti bahkan Satuan Polisi Pamong Praja dan juga pihak kepolisian akan turun tangan untuk melancarkan pelacakan kasus dan juga testing yang akan dilakukan secara masif dalam beberapa hari ke depan untuk mengetahui apakah ada tambahan kasus dari klaster di kawasan Petamburan ini dan juga di kawasan Tebet serta di kawasan Megamendung.
Dan pihak dari Dinas Kesehatan tentunya akan terus melakukan sosialisasi secara
dina kesehatan tentunya akan terus melakukan sosialisasi